Paling penting pengawasan terhadap industri obat harus diperketat lagi.
Menanggapi banyaknya kasus gagal ginjal akut akibat kontaminasi obat,
Dengan kadar zat kimia berbahaya di atas ambang batas.
Presiden Joko Widodo dengan tegas.
Memerintahkan agar pengawasan terhadap industri obat harus diperketat.
Sebelumnya, Badan Pengawas Obat dan Makanan
Telah mengumumkan 5 merek obat sirup yang ditarik peredarannya.
Kelima obat itu ditarik karena mengandung cemaran etilen glikol atau EG.
Dan dietilen glikol atau DEG yang melebihi ambang batas aman.
Tiga jenis obat di antaranya merupakan produksi PT Universal Pharmaceutical Industries.
Yang pabriknya berada di Medan, Sumatera Utara dengan merek Unibebi.
Meski pihak perusahaan belum bersedia memberikan keterangan terkait penarikan obat yang diproduksi.
Kepala BPOM di Medan Martin Suhendri menyatakan,
Timnya telah melakukan pemeriksaan di pabrik obat Universal Pharmaceutical Industries pada Kamis malam hingga Jumat dini hari.
Hasil pemeriksaan langsung dibawa ke Balai POM Pusat di Jakarta.
sementara produksi obat lainnya yaitu pt konimax telah menarik salah satu kandungan obat yang diperlukan
Salah satu produknya dengan merek Termorex yang diduga tercemar etilen glikol berdasarkan surat edaran dari BPOM.
Secretary of Board of Director PT Konimex Tanto Nugroho pada Jumat menyampaikan,
Pihaknya belum bisa memberikan keterangan rinci terkait temuan dari BPOM yang menyebutkan.
Bahwa salah satu produknya mengandung zat kimia etilen glikol melebihi ambang batas aman.
BPOM sebagai lembaga resmi pemerintah yang
Mengawasi Obat dan Makanan, maka sesuai dengan isi surat itu kami harus menarik.
Menghentikan produksi, maka kami lakukan itu dan hari ini sudah mulai, sudah gerak.
Saat ini direksi PT Konimex masih melakukan koordinasi dan akan menyampaikan tanggapannya ke publik.
Terkait penghentian peredaran obat dengan merek Termorex Sirup pada pekan depan.
Tim Liputan CNN Indonesia.